Sampai dengan pukul 12 pada tanggal 24 April hari ini,
Kami melaporkan bahwa sudah 45 laboratorium yang operasional.
Setelah distribusi reagen diterima dan bisa digunakan untuk melaksanakan pemeriksaan.
Spesimen kita periksa dengan pemeriksaan real time PCR.
Dari 50.563 orang pasien.
Dari hasil tersebut terkonfirmasi positif COVID-19 sebanyak 8.211 orang.
Sementara pasien COVID yang sudah sembuh mencapai 1.002 orang.
Pasien COVID-19 yang meninggal 686 orang.
Total ODP yang dilakukan pemantauan sebanyak 197.951 orang.
Di mana sebagian besar sudah selesai pemantauannya.
Sementara PDP ada 18.031 orang.
Ini adalah daftar yang sedang menunggu hasil pemeriksaan PCR yang sekarang sedang berproses.
Seluruh provinsi telah terdampak.

Kalau kita perhatikan sebaran pasien sembuh,
DKI Jakarta tiga.
Jawa Timur 128 orang.
Jawa Barat 90 orang.
Sulawesi Selatan 81 orang.

Jawa Tengah 58 orang.
Dan dari semua provinsi totalnya adalah 1.002 pasien sembuh.
Penambahan itu didapatkan dari kasus positif yang terkonfirmasi hari ini adalah 436 orang.
Sehingga total menjadi 8.211 orang.
Pasien sembuh sehingga total menjadi 1.002 orang.
Dan 42 meninggal, total menjadi 689 orang.
Saudara-saudara, keberhasilan membendung penularan COVID-19.
Akan sangat mempengaruhi beban layanan rumah sakit.
Kita sadari apabila semakin banyak yang sakit dan dirawat di rumah sakit.
Maka beban ini akan menjadi semakin berat untuk kita.
Baik dalam rangka menurunkan jumlah yang sakit,
Ataupun yang dapat berdampak meninggal karena COVID sembilan belas.
Mari bersama-sama kita lakukan upaya untuk meningkatkan imunitas diri.
Agar tidak terserang COVID-19 ini.
Sabar dan tenang, istirahat yang cukup dan teratur, tidak panik.
Jaga jarak, pakai masker, cuci tangan pakai sabun dengan air yang mengalir.
Mari bergotong royong.

mulai dari pusat sampai ke rt swrw sampai ke keluarga
Tetap di rumah.
Waspadai betul bahwa situasi saat ini kita berhadapan dengan demam berdarah.
Oleh karena itu, lakukan pemberantasan sarang nyamuk bersama keluarga di rumah.
Kita bisa melakukan ini.
Karena itu mari menjadi teladan untuk menyelamatkan keluarga kita.
Bersama keluarga kita, mari kita selamatkan keluarga kita.
Karena ini akan berkontribusi dalam menyelamatkan lingkungan kita bersama seluruh tetangga kita.
Dan inilah yang nantinya akan mampu mengendalikan COVID-19 ini dengan baik dan bisa menyelamatkan bangsa ini.
Dengan bulan Ramadan ini, tetap di rumah.
Ramadan bersama keluarga, panjatkan doa yang tulus kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Agar kita segera terbebas dari penyakit ini.
Terima kasih. Selamat sore.